Halo pemirsa Good Morning, setelah aksi dead drop yang dilakukannya memakan korban,
Demian Aditya akhirnya angkat bicara.
Melalui akun Instagramnya, Demian meminta maaf karena sejak kejadian tersebut.
Ia belum membuat pernyataan apa pun.
Ia mengatakan bahwa dirinya masih fokus pada kesehatan Edison Wardana atau Econ.
Sang stuntman yang terluka dalam aksi yang dilakukan Demian.
Dalam aksi tersebut, peti yang tergantung berisi Demian jatuh dan semua orang panik.
Namun ternyata tiba-tiba Demian muncul di atas panggung.
Sayangnya, Econ masih berada di alat atraksi. Ia dikabarkan mengalami cedera serius.
Menurut Demian, dirinya dan Econ telah kenal baik sejak 15 tahun lalu.
Demian bahkan telah menganggap Econ seperti kakaknya sendiri.
Dalam postingannya, Demin meminta doa agar Econ lekas pulih.
Setelah kejadian, Econ ditangani di Rumah Sakit Royal Taruma, Jakarta.